Dalam kondisi kritis, tim gabungan Basarnas, TNI Angkatan Darat, Kepolisian dan juga relawan terus bersiaga di perbatasan radius aman.
Mereka membuka posko di sejumlah titik di radius 12 km.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi jika sewaktu-waktu ada permintaan evakuasi dari warga yang masih bertahan di zona tidak aman.
Hingga Jumat sore, BNPB mencatat sekitar 55.000 orang telah mengungsi diperkirakan.
Ada 30 ribuan warga yang masih bertahan di radius 8 hingga 10 km.
Warga yang ingin dievakuasi diminta menghubungi kepala desa setempat yang nantinya akan meneruskan komunikasi ke posko siaga terdekat.
Setelah itu petugas akan bergegas ke lokasi untuk menjemput warga yang akan dievakuasi.
Di setiap posko tersedia sejumlah truk dan juga ambulans untuk mempermudah proses evakuasi.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di Karangasem, Bali saat ini.
Taza, kita terus pantau bagaimana kondisi ataupun aktivitas Gunung Agung untuk kebutuhan dari masyarakat sendiri misalnya.
Ada tambahan matras, tikar, dan juga bahan makanan untuk mengungsi. Apakah ini semua sudah disalurkan, Taza?
Menurut hasil pemantauan saya tadi pagi hingga siang hari tadi, Reinhardt, memang secara berkala dari pos komando akan memberikan kiriman.
Baik berupa beras.
Ataupun makanan instan dan juga barang-barang logistik yang diperlukan oleh para pengungsi di setiap posko pengungsian.
Memang sistemnya kurang lebih sama dengan metode pengiriman logistik dengan periode pengungsian pada September hingga Oktober kemarin, Reinhardt.
Di mana bantuan-bantuan logistik terutamanya dari pihak pemerintah akan dikirim ke pos komando di Tanah Ampo.
Lalu kemudian akan dilihat kemudian ada berapa banyak titik pengungsian yang telah ada.
Karena setiap harinya titik pengungsian naik turun.
Karena ada beberapa pengungsi yang kemudian mungkin berkumpul dengan keluarga mereka.
Ada juga yang kemudian pindah ke pengungsian yang lainnya.
Kemudian ini akan didata ulang dan juga akan dilihat.
Kemudian nantinya apa yang mereka terima di pos komando Tanah Ampo ini akan mereka distribusikan, Reinhardt, sesuai dengan data yang mereka miliki.
Dan setiap harinya poskomando ini akan mengirimkan misalnya beras dan juga mie instan yang akan dikirimkan.
Karena ini yang paling mudah dan juga paling banyak kebutuhan yang harus diberikan kepada para pengungsi.
Dan kemudian memang tidak mereka kirimkan dari posko komando ke posko-posko yang kecil.
Karena di setiap posko-posko kecil yang merupakan posko-posko Banjar sebetulnya diketuai oleh posko yang jauh lebih besar.
Jadi misalnya pos komando adalah posko utama.
Lalu kemudian di bawahnya adalah pos pengungsian yang kemudian akan membawahi posko-posko lebih kecil lainnya.
Jadi memang distribusi ini cukup baik dan juga cukup membantu memudahkan proses distribusi untuk yang lebih cepat.
Dan kemudian pemantauan terhadap pengungsi sendiri bagaimana apa yang mereka perlukan.
Bagaimana kondisi mereka pun juga dilakukan dengan hal yang sama.
Misalnya di Kecamatan Manggis Reinhardt.
Di mana para pengungsi di sana ini, para relawan di posko pengungsian Kecamatan Manggis ini membawahi 12 posko pengungsian di kawasan tersebut.
Di Desa Manggis terutamanya, Reinhardt.
Kemudian nanti pada saat ada yang membutuhkan misalnya di bidang kesehatan, membutuhkan dokter.
Ataupun ada hal-hal yang diperlukan, misalnya pembalut wanita ataupun popok bayi.
Kemudian dari posko yang lebih kecil ini mereka akan menghubungi posko yang lebih besar.
Untuk mendapatkan suplai dari gudang yang mereka miliki.
Jadi memang cukup rapi pada saat ini.
Memang yang paling dibutuhkan pada saat ini, Reinhardt, adalah di bidang sanitasi.
Karena memang MCK tidak seluruhnya memiliki, tidak seluruh lokasi pengungsian ini memiliki MCK yang cukup untuk pengungsi di sana.
Bayangkan Rehat, misalnya ada banjar begitu yang akan menampung kurang lebih 400 orang.
Hanya memiliki kurang lebih dua kamar mandi saja.
Memang ini tidak cukup untuk orang-orang rata-rata.
Para pengungsi ini akan kemudian menggunakan kamar mandi tetangga-tetangga di banjar-banjar tersebut ataupun warga desa setempat begitu.
Namun untuk kawasan-kawasan seperti di lapangan memang pada saat ini saya sudah melihat bahwa adanya gerakan dari para relawan, terutamanya dari pemerintah juga.
Yang kemudian membantu meringankan beban masyarakat ini, terutama para pengungsi ini dengan membangun MCK di kawasan pengungsian.
Bayangkan Reinhard, dari 6.000 warga ya, ataupun 6.000 pengungsi yang berada di satu lokasi.
Mereka memerlukan lebih dari lima.
Jadi memang banyak sekali MCK yang dibangun.
Dan mereka juga membangun MCK ini kemudian dibantu dengan adanya tangan-tangan dari masyarakat, terutamanya pengungsi itu sendiri. Dan memang
Dan memang ini merupakan satu hal yang positif.
Karena para pengungsi seharusnya juga turut dilibatkan dalam upaya memberikan ataupun membangun fasilitas apa yang diperlukan oleh masyarakat di sana.
Perlu dilibatkan dalam proses pengungsian dan juga bantuan pelayanan terhadap kawan-kawan pengungsi yang lainnya.
Daripada mereka diam berdiri saja.
begitu memang ini membuat mereka menjadi lebih boro
Tidak memiliki kegiatan apa-apa.
Kemudian melibatkan mereka dalam kegiatan positif seperti ini.
Reinhardt, sebenarnya bisa membuat mereka.
Satu, bisa menghilangkan kejenuhan.
Dan yang kedua sebenarnya bisa mempercepat proses pembangunan fasilitas-fasilitas ataupun layanan-layanan masyarakat.
Yang juga diperlukan oleh para pengungsi di sana.
Ini yang kemudian hasil pantauan saya pada hari ini.
Dan juga diperlukannya edukasi edukasi secara menerus.
Mengenai apa yang harus mereka antisipasi terkait dengan adanya erupsi.
Yang mungkin saja dapat terjadi.
Itu pantauan terkait dengan kebutuhan pengungsi di warga di pengungsian ya.
Bagaimana kemudian Taza dengan pantauan dengan aktivitas Gunung Agung?
Apa informasi terbaru dari PVMBG yang bisa Anda sampaikan terkait dengan aktivitas Gunung Agung sampai dengan sore hari ini?
Data yang terakhir yang saya dapatkan adalah data antara pukul 6 pagi hingga pukul 12 siang, Reinhardt.
Di mana memang ada sejumlah aktivitas kegempaan yang masih tercatat.
Di mana ada satu kali aktivitas kegempaan vulkanik dangkal dan
Kali aktivitas vulkanik dalam yang tercatat.
Dan juga adanya tremor menerus.
Yang terus-menerus terjadi dengan amplitude 1 hingga 2 mm.
Dan juga adanya gempa low frekuensi.
Dengan amplitudo 4 hingga 5 mm.
Sebanyak dua kali yang tercatat, Reinhardt.
Kalau memang sebelumnya kita tidak pernah mendengar adanya gempa low frekuensi.
Yang kemudian diinformasikan oleh pihak PVMBG.
Namun kemudian ini menjadi lebih penting.
Karena sebenarnya dengan adanya informasi gempa low frekuensi.
Kita dapat mengetahui ataupun bisa mengantisipasi adanya tremor overscale.
Yang mungkin saja akan terjadi.
Sebelum kemudian terjadilah gempa overscale selama 34 menit.
Dengan amplitudo 24 mm.
Karena memang gempa overscale ini dikhawatirkan akan menjadi pertanda.
Terjadinya erupsi yang jauh lebih besar.
Baik itu efusif ataupun eksplosif.
Jadi kemudian ini akan terus menerus dipantau.
Dan hingga saat ini memang asap masih terus menerus terpantau.
Keluar dari kawah Gunung Agung, Reinhardt.
Dengan kekuatan yang cukup lemah.
Dengan ketinggian berkisar antara 1.500.
Hingga 2000 meter di atas kawah Gunung Agung sendiri.
Dan juga memang diperkirakan bahwa pada saat ini Reinhard kawah Gunung Agung.
Mulai sedikit demi sedikit penuh.
Dengan perkiraan bahwa pada saat ini kawah Gunung Agung.
Sudah sepertiganya penuh dengan jumlah ataupun volume.
Dari magma sendiri yang sudah berada di sana.
Mencapai 20 juta meter kubik, Reinhardt.
Jadi kita memang masih melihat adanya peningkatan aktivitas di sana.
Walaupun memang secara visual.
Karena asap yang keluar memang bertekanan lemah.
Bukan berarti bahwa memang saat ini aktivitas Gunung Agung semakin rendah.
Karena pada saat ini memang fluktuasinya masih terjadi.
Dan masyarakat yang tinggal di radius 10 km.
Masih diwajibkan untuk mengungsi keluar, Reinhardt.
Baik, terima kasih Mumtazah Catra Didingrat.
Koresponden CNN Indonesia langsung dari Karangasem, Bali.